Good morning. Pagi ini kita awali dengan informasi dari Menteri Keuangan Republik Indonesia, Sri Mulyani.
Halo, saya ada di Dubai untuk menghadiri World Government Summit.
Dan hari ini kita mendapatkan apa yang disebut The Best Minister Award.
Suatu award yang diberikan kepada Indonesia dan tentu saja di bawah kepemimpinan Presiden Jokowi.
Suatu kehormatan bagi kita karena ini menunjukkan bahwa upaya yang kita lakukan di Indonesia.
Telah dikenali dan mendapatkan penghargaan.
Video yang diunggah Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati dalam laman Facebooknya ini.
Diambil sebelum penyerahan penghargaan Menteri Terbaik di Dunia.
Sri Mulyani menerima penghargaan Menteri Terbaik Dunia di sela acara World Government Summit 2018.
Dalam acara yang digelar di Dubai, Uni Emirat Arab ini,
Sri Mulyani menerima penghargaan yang diserahkan pemimpin Dubai.
Dilansir dari cnbcindonesia.com.
Menteri terbaik ini merupakan penghargaan global yang diberikan kepada seorang menteri dari semua negara di dunia setiap tahun.
Acara ini mulai digelar pada World Government Summit 2017.
Dan Menteri Sri Mulyani merupakan menteri pertama di Asia yang memperolehnya.
Sri Mulyani mengungkapkan penghargaan tersebut merupakan pengakuan atas kerja kolektif pemerintah di bawah pimpinan Presiden Joko Widodo.
Widodo.
video yang diunggah menteri keuangan sri mulyani indrawati dalam laman facebooknya ini diambil sebelum penyerahan pemimpin dubai uni emirat arab ini
video yang diunggah menteri keuangan sri mulyani indrawati dalam laman facebooknya ini diambil sebelum penyerahan penghargaan menteri terbaik dunia di dunia setiap tahun